Tim penyidik gabungan Polri dan TNI terus mendalami.
Kasus penembakan Rina Wulandari, istri anggota TNI di Semarang.
Usai melakukan olah TKP, tim penyidik berhasil mendapati
Beberapa rekaman kamera pengawas atau CCTV.
Yang memperlihatkan keberadaan pelaku hingga eksekusi penembakan.
Di depan rumah korban.
Dari penyelidikan sementara, tim penyidik menduga.
Kuat penembakan dilakukan secara terencana.
Dugaan ini muncul seiring rekaman kamera pengawas CCTV.
Menunjukkan pelaku yang berjumlah 4 orang berboncengan sepeda motor.
Mengenakan jaket dan muka tertutup helm dan masker.
Usai mengawasi rumah korban di sekitar Jalan Cemara Banyumanik, Semarang.
Dua pelaku langsung bergerak ketika melihat korban tiba di rumah.
Dari menjemput anaknya di sekolah.
Satu tembakan diletuskan pelaku ke korban dari arah belakang.
Belum cukup puas, pelaku berbalik arah dan kembali menembak korban.
Hingga korban spontan sempat akan memukul pelaku dengan tas.
Korban pun kemudian masuk ke garasi rumah dan tersungkur bersimbah darah.
Hingga kemudian dilarikan ke rumah sakit.
Yang pasti pertanyaan apakah ini direncanakan apa tidak.
Kami menyampaikan bahwa.

Kenapa? Karena dari hasil pengolahan CCTV.
Di ekstrak CCTV-nya, itu kan kelihatan tuh.
Ketika Nyanggong, nyanggong. Diintip, kemudian diikuti.
Itu sudah direncanakan oleh empat pelaku.
Rina Wulandari, warga Jalan Cemara 3, Banyumanik, Semarang.
Merupakan istri dari Kopral 1 Muslimin.
Anggota TNI Arhanud Semarang.
wanita berusia tiga puluh empat tahun tersebut

Orang tak dikenal pada Senin 18 Juli kemarin.
Di mana dua peluru mengenai bagian perutnya.
Damar Sinuko, Semarang, Jawa Tengah.